Hari ini perusahaan taksi Bluebird menggratiskan layanannya di Jakarta.
Di tengah klaim penurunan pendapatan aksi sosial ini tentu memicu pertanyaan.
Sebagian kalangan menilai inilah bentuk kompensasi atau
Mungkinkah tanggung jawab Bluebird menyusul ricuh yang dipicu aksi demo sopir taksinya sehari kemarin?
Dari data yang kami peroleh, kinerja keuangan Bluebird jika dicermati, laba Bluebird sempat meningkat.
Kita lihat pertama di tahun 2013 dan di 2014 sekaligus.
Meningkat sekitar 3,6% dari 713 miliar rupiah di tahun 2013.
Menuju 2014 angkanya berubah menjadi 739 miliar dan ini merupakan kenaikan yang lumayan.
Namun ini tidak berlangsung lama ketika 2015 di mana taksi online sudah efektif.
Dan kemudian menjaring.
Pelanggan-pelanggan taksi barangkali termasuk pelanggan Bluebird.
Laba Bluebird menurun menjadi 625 miliar.
Turun 15% dari naik 6% lebih.
Penurunan ini hampir bersamaan dengan munculnya bisnis taksi atau transportasi yang kita sebut aplikasi online tersebut.
Lalu bagaimana ini dampaknya terhadap penghasilan sopir?
Sebelumnya penghasilan mereka sebelum operasional dari taksi-taksi online atau berbasis
Penghasilan mereka rata-rata Rp750.000 per hari.
Tapi kemudian setelah operasional katakanlah Uber dan GrabCar.
Penghasilan mereka turun signifikan, hampir 50%-nya, hingga hanya Rp400.000 per hari.
Dan ini tentu saja memukul mereka sebagai orang yang ada di jalan dan kemudian merasakan paling dalam.
Apa yang kemudian menjadi dampak dari taksi online?
Ini. Penurunan laba perusahaan hampir sebanding dengan klaim penurunan pendapatan sopir Bluebird.
Kita sudah saksikan bersama tadi.
Jadi Desi, hari ini Bluebird menggratiskan semua orang.
Mulai pukul tadi malam atau dini hari hingga nanti pukul esok hari.
Apakah menurut Anda ini memberikan kompensasi dalam tanda kutip atas kekesalan bahkan kerugian yang dialami oleh pelanggan?
Sebagai bentuk untuk menawarkan kekecewaan.
Tapi ini sebenarnya inisiatif yang menarik dan lumayan kalau kita sering menggunakan taksi hari ini bisa gratis.
Tapi lucunya kalau kita lihat ya, reaksi di social media atau di para netizen justru tidak menanggapinya dengan secara positif.
Bahkan ada trending topic yang judulnya percuma gratis.
Jadi seolah-olah merasa bahwa ya ini tidak.
Tapi yang Vito yang kita harapkan dan juga pemirsa adalah masalah ini segera dituntaskan dengan baik sehingga tidak merugikan.
Baik itu pengemudi ataupun tentu kita juga.
Konsumen.